Basuki Cahayapurnama memang hanya pernah berkuasa di ibu kota, tapi namanya ada di mana-mana.
Dicap sebagai penista agama, Ahok pun digiring ke penjara.
Sepuluh bulan berlalu, Ahok segera kembali dengan lembaran baru.
Lalu kepada siapa Ahok akan berlabuh?
Kita akan tanya dengan sahabat, rekan seperjuangan saat memimpin di DKI Jakarta.
Siapa lagi kalau bukan Pak Djarot Saiful Hidayat.
Pak Jarod, apa kabar?
Terima kasih sudah, saya yakin kayaknya satu hari menjelang Pak Ahok bebas.
Pak Jarod adalah orang yang paling diburu-buru oleh para pewarta untuk tanya ini gimana soal besok ya.
Persiapannya sejauh ini seperti apa menjelang Pak Ahok bebas besok, Pak?
Sebetulnya tidak ada persiapan khusus ya.
Saya ketemu dengan Pak BTP terakhir itu hari Minggu kemarin.
Sebelum beliau bebas ya, sudah ketemu dan tidak ada persiapan khusus.
Bahkan jauh sebelumnya Pak BTP kan juga sudah menyampaikan jangan sampai ada yang menunggu dia keluar.
Ada perayaan, Menyambut, jangan ada perayaan macam-macam ya.
Karena tidak ingin ada kegaduhan dalam tanda kutip atau membuat kemacetan atau merugikan orang lain.
Kenapa kok kayaknya maunya lebih tenang, lebih hening?
Biasanya kan kalau sahabat paling tahu nih sahabat apa sedang.
Apa yang sering dirasakan oleh sahabatnya?
Kenapa pengennya begitu menyendiri gitu, jauh dari hiruk pikuk orang-orang di luar?
Kita tahu bahwa Pak Basuki sudah memenuhi kewajiban dia.
Dia sudah dinyatakan bersalah, ya toh.
Dijatuhi hukuman 2 tahun dan dia jalani dengan baik.
Dia tidak pernah neko-neko, dia juga tidak mau mengambil bebas bersyarat ya.
Dan dia merenung.
Dia bebas murni.
Artinya Pak Basuki sudah mempunyai hak yang sama dengan kita semua.
Sebagai warga negara Indonesia.
Dia berhak atas kehidupan pribadi dia, privasi dia.
Dia merenung di penjara cukup lama dan dia tetap bersemangat, berpikir positif.
Dengan menuangkan berbagai macam aktivitasnya.
Dan dia ingin menikmati hidup.
Bayangkan setahu saya, sepengetahuan saya, ketika Pak BTP bekerja bersama-sama dengan kita di DKI.
Itu tidak pernah sekalipun beliau jalan-jalan.
Traveling misalnya, tidak pernah.
Masa Pak, sekalipun pulang ke Belitung pun?
Ke Belitung cuma paling 1-2 hari balik lagi.
Toh kalau mau pulang ke Belitung, dia juga sampaikan kepada saya.
Mas, saya pulang Mas, sebentar Mas.
Ya, terus balik lagi. Ya.
Dia tidak pernah menikmati hidup.
Maka dia bersyukur ya diberikan anugerah oleh Tuhan ya untuk masuk di penjara.
Sebagai kesempatan dia untuk merenung.
Karena selama dia itu bekerja terus.
Tidak ada masa istirahatnya.
Dua pertanyaan saya dijawab Pak Djarot selalu Pak BTP, Pak BTP, Pak BTP.
Sudah tidak ada Pak Ahok lagi.
Termasuk juga permintaan Pak Ahok kemarin di.
Di salah satu tulisannya yang diunggah di media sosial, Instagram sama Twitter.
Tidak mau lagi dipanggil Ahok, maunya dipanggil BTP saja.
Biasanya kan kalau orang ada apa ya, reborn lah gitu.
Ada sesuatu kayaknya yang kelam banget di masa lalunya.
Ada apa dengan nama Ahok? Apakah segitu membekasnya kejadian kemarin?
Dia ingin kembali ke jati dirinya.
Kemarin itu bukan jati diri.
Nama sebenarnya dia kan.
Maka dia akan melakukan rebranding.
Memang brand dia Ahok.
Tapi sekarang dia rebranding karena dia merenung dan sudah memaafkan para pembenci-pembencinya termasuk.
Termasuk mau belajar ya.
Jadi saya sangat kagum ketika ketemu, sering diskusi, itu masih tetap ada optimisme dan berpikir positif.
Dan yang saya senang sekali bahwa dia masih tetap mencintai Indonesia ini.
Seberapa sering memangnya Pak Jarod nengok Pak Ahok di dalam penjara?
mungkin dua puluh bulan ya kurang lebih ya dua puluh bulan
Cukup sering, saya tidak pernah menghitung ya.
Pasti ada setiap apa? Saya bilang setiap bulan, setiap 2 minggu sekali kah?
Paling tidak sebulan sekali ya.
Oke, sendiri kah?
Sendiri. Kadang-kadang istri saya saja.
Selain Pak Jarod, ada juga teman teman dari PDIPK yang juga pernah nengok gitu sekali dua kali.
Bu Mega belum gitu ya, tapi Bu Mega sering mengirim makanan ke sana.
Oh ya? Apa makanan apa, Pak, yang dikirim?
Makanan kecil ya, termasuk makanan favorit dia, termasuk mengirim buku-buku.
Kesibukan Pak BTP di dalam penjara kebanyakan baca buku, tulis juga ya.
Dia baca, dia tulis, dia belajar, ya, dia berolahraga, ya.
Selain Bu Mega siapa lagi Pak yang Bapak tahu gitulah yang paling sering gitu frekuensinya untuk mungkin kirim makanan atau juga.
Pak Jokowi belum pernah saya lihat.
Saya nggak tahu juga ya.
saya nggak tahu juga ya
Kita udah lama banget gak pernah melihat Ahok ya, Pak BTP. Saya jadi Ahok BTP, Ahok BTP. Oke.
Kita udah lama banget gak pernah melihat Pak BTP, 20 bulan kurang lebih. Kayak apa sih Pak kondisinya Pak BTP ini sekarang?
Sekarang semakin fresh ya.
Sehat, enggak, semakin atletis ya.
Atletis apa olahraga di dalam.
Iya, mungkin. Oh ya.
Sudah perutnya sudah mulai kenceng itu, six pack ya.
Apa sih emang kesibukannya Pak BTP di dalam penjara tuh?
Ya tadi itu.
Cuman nulis, terus baca buku.
Baca buku, olahraga gitu ya.
Dan yang itu ya latihan ngeband.
Main musik di situ.
Sama personil lainnya?
Oh iya, bikin band juga nih Pak Ahok nih.
Pen teman penjara.
Band teman penjara, oke lah.
Saya mau kasih lihat tadi kan.
Kesibukannya baca, nulis, ngeband gitu ya.
Membalas surat ya.
Nanda tangani buku.
Dibalesin, Pak?
Ya, sebagian besar dibalesin.
Kalau ada alamat, ada perangko, itu selalu dia balas, dia usahakan balas.
Tapi nggak semua tamu diterima pastinya dong?
Tidak, tidak semua tamu.
Ada yang pernah ditolak nggak?
Saya tidak tahu.
Saya tidak tahu.
Tapi biasanya kan melalui dia punya penjaga ya di sana ya.
Oke, saya mau kasih lihat Pak Jarod, ada tulisan tangannya Pak BTP beberapa hari lalu.
Boleh saya minta buka?
Saya agak susah membacanya. Ini lukisan, tulisannya kayaknya abstrak sekali ya.
Tapi kira-kira kalau saya bacakan apa, terima kasih doa dan dukungan.
Oh, sudah bagus sih tulisan ini.
Oh, udah.
Dulunya lebih jelek lagi?
Iya, ini bagus sudah rapi ini.
Ini berarti nulisnya ini lama ini.
Ini cukup bagus ini.
Ini cukup bagus ya.
Artinya bisa dibaca dengan gampang gitu loh.
Saya nggak nyangka tulisan Pak Ahok ternyata jelek sekali.
Wih, bagus ini. Siapa bilang jelek? Enggak sebelumnya.
Ke yang page yang ini atau paragraf yang ini ada kalimat yang kesannya ya genuine, tulus gitu.
Tapi kayaknya menyisakan suatu ganjalan di sini.
Bahwa saya diizinkan untuk ditahan di Makobrimob.
Pak Ahok bersyukur.
Tidak terpilih di Pilkada DKI.
2017. Nah, jika saya terpilih lagi di pilkada tersebut, saya hanyalah seorang laki-laki yang menguasai balai kota saja.
Tetapi saya di sini belajar menguasai diri ya, betul ya.
Ya, diri saya sendiri.
Hidup saya, kuasai balai kota hanya untuk 5 tahun lagi.
Saya nih jika ditanya, jika waktu bisa diputar kembali, mau pilih yang mana?
Saya akan katakan saya memilih ditahan di Mako untuk belajar 2 tahun, liburan katanya remisi 3,5 bulan.
Untuk bisa menguasai diri seumur hidupku.
Jadi Saya ngelihat ada ganjalan di apa ya, kayak.
Jadi ini yang juga sering kita diskusikan.
Bahwa betul-betul dia bersyukur pada Tuhan ya.
Diberikan kesempatan untuk menguasai dirinya sendiri gitu ya.
Dengan cara seperti itu maka bagi dirinya.
Bagi Pak BTP itu lebih bersyukur sekarang.
Jadi Tuhan menutup satu pintu.
Pasti Tuhan juga akan bukakan pintu yang lain.
Dan pintu yang lain itulah bagi Pak Basuki untuk bisa menguasai dirinya sendiri.
Mengendalikan emosinya ya.
Kemudian berpikir terlebih dahulu sebelum berbicara.
Dia bisa belajar dari pengalaman masa lalu.
Jadi sama sekali tidak ada penyesalan masuk ke penjara?
Dia malah bersyukur.
justru kalau bersyukur
Menyesal dengan bersyukur itu.
Kalau kata orang Jawa gerutu gitu enggak?
Dia orang yang tidak pernah menggerutu atau menyesal menyesali dirinya sendiri.
Dia orang yang sangat optimis dan mau belajar.
Jadi itu yang kemarin itu adalah pembelajaran juga dari Tuhan.
Bahwa dia harus masuk di Makobrimob.
Maka daripada itu lebih susah menguasai diri sendiri.
Dibandingkan menguasai ibu kota.
Termasuk dicap sebagai penista atau penodai.
Agama.
Dia kan sudah dinyatakan bersalah.
Tapi saya sekarang balik tanya.
Adakah di antara kita yang tidak pernah bersalah?
Adakah di antara kita dalam hidup kita itu selalu ada sifat-sifat positif dan negatif?
Tidak ada seorang manusia pun yang sempurna.
Yang maha sempurna hanya Allah SWT.
Jadi nerimo ya, Pak BTP sangat menerima.
Saya nggak menerima dengan baik.
Dia menerima dengan baik, dengan legowo, dengan ikhlas.
dan sudah meminta maklumat
Dan sudah meminta maaf.
Apakah Pak BTP juga akan menerima bagaimana langkah karir politik Pak Ahok selanjutnya?
Karena kayaknya Pak Jarod di bulan Desember paling yakin ke mana Ahok akan berlabuh terkait dengan karir politiknya.
Tapi kita akan jawab usai jeda berikut.
Tetaplah di CNN Indonesia Connected.
Anda masih di CNN Indonesia Connected.
Masih bersama dengan Pak Jarod.
Terkait dengan langkah atau menebak langkah politik Ahok selanjutnya.
Tapi kayaknya beberapa bulan yang lalu Pak Djarot ada statement yang sepertinya yakin sekali.
Saya nggak tahu siapa yang meminang, siapa yang dipinang untuk masuk ke PDIP.
Tapi saya mau kasih lihat dulu ini dia pernyataan dari Pak Jarod beberapa waktu yang lalu.
Dia bilang, "Mas, tolong pendukung-pendukung kita itu kalau bisa jangan golput."
Makanya dia bilang, kalaupun nanti saya masuk politik, saya akan pasti masuk.
ketika dia dihajar seperti itu di jakarta saya juga diajar seperti itu

jadi begini ya sebetulnya
Seperti itu. Yang Seberapa yakin Pak BTP masuk

bapak sendiri yang yakin atau pak btp juga ikut yakin
Dia cerita kepada saya bahwa sebetulnya kedekatan dengan PDI itu sejak lama.
Sejak beliau ada di Belitung.
Di Belitung Timur.
Waktu itu dekat sama Pak Taufik Kimas.
Begitu ya.
Sudah sangat tertarik dengan PDI Perjuangan ya.
Kemudian jadi anggota DPR, D jadi bupati ya.
Bersama sama dengan PD Perjuangan juga ya.
Dia sangat pro PDI Perjuangan.
Termasuk juga kedekatan dengan Ibu Megawati Soekarno Putri juga cukup dekat.
Makanya Pak BTP itu berkesempatan waktu itu ada kerjasama ya sama kita.
Sama-sama dengan saya untuk kunjungan ke Cina waktu itu.
Makanya saya kenal dengan Pak BTP sejak tahun 2006-an ya.
Ketika dia baru menjadi Bupati Belitung Timur.
Jadi sudah lama sekali dengan PDI Perjuangan.
Dan dia sampaikan bahwa dari semua partai memang ideologinya sama ya.
Tetapi menurut Pak BTP, PDI Perjuangan lah yang betul-betul kekeh ya.
Yang betul-betul sangat konsisten.
Itu membumikan Pancasila.
Sebagai partai nasionalis yang beragama.
Semua anggota PDI Perjuangan silahkan ya.
Kamu tidak membedakan suku, agama, etnis, latar belakang.
Semuanya boleh masuk sebagai partai nasionalis.
Dan yang paling kekeh untuk menjalankan ideologi ini cuma PDI Perjuangan.
Menurut Pak Basuki.
Termasuk juga ketika di DKI Jakarta ya.
Yang paling banyak turun itu adalah PD Perjuangan.
Bahkan ada kader PDI Perjuangan karena saking semangatnya ada satu atau dua yang terlalu capek.
Akhirnya meninggal dunia.
Dan PPDB juga tahu itu.
Makanya kalau seumpama dia mau masuk politik lagi.
Dia sebagai anggota biasa.
Anggota biasa PDI Perjuangan.
Dia tidak mau menjadi pengurus kayak apa, enggak.
Dia tidak berpikir ingin jadi pejabat publik, tidak.
Tapi bagaimana dia bisa membantu gitu ya.
Pengurus PD Perjuangan yang di tingkat ranting misalnya begitu ya.
Di tingkat.
Kecamatan yang masih kekurangan.
Bisa bedah rumah misalkan.
Termasuk juga bisa membantu kader-kader PDI Perjuangan yang membutuhkan bimbingan di dalam merancang APBD yang pro rakyat.
E-planning begitu ya.
Sehingga betul-betul APBD itu benar-benar diarahkan untuk rakyat.
Sambil kita berusaha untuk menekan tingkat korupsi.
Sama sekali tidak punya keinginan atau willingness untuk nyalek kah?
Atau kan pernah jadi bupati, pernah jadi gubernur gitu.
Masa itu semua hilang keinginan itu?
Tidak, dia tidak ingin nyaleg, dia tidak ingin jadi menteri, dia tidak ingin jadi apa-apa.
Tapi bagaimana dia bisa membantu orang lain.
Harus di politik.
Oleh sebab itu dalam waktu dekat mungkin beliau akan bekerja.
Beliau akan banyak di satu perusahaan begitu ya.
Dia bekerja gitu ya.
Karena banyak tawaran.
Dia akan sebagai adalah CEO.
Ya, ya.
Ada tawaran, saya mau bekerja.
Dia akan membuat BTP Foundation.
Untuk bisa menampung misalkan hasil penjualan buku misalkan.
Dia mungkin sudah latihan menyanyi gitu kan ya.
Dia akan bikin konser misalkan begitu ya.
Kemudian yang masuk silakan kalau mau beramal ya.
Masuk di PTP Foundation gitu ya.
Dan dia akan menyanyi.
Dan saya tahu suaranya tidak begitu bagus.
Suaranya tidak begitu bagus.
Jadi sama sekali nggak bagus.
Tapi yang penting dia sudah bisa menyanyi.
Dia sudah bisa mengikuti nada.
Dan kita pernah nyanyi bersama-sama di ruang transit ya.
Pak BTP sudah pasrah, sudah terimalah terhadap apa yang dia jalani selama kurang lebih 20 bulan ini.
Termasuk juga memaafkan orang-orang yang dulunya memojokkan dia, mencela dia.
Saya mau putarkan ada satu potongan.
Termasuk mungkin yang ini.
Nanti tanggapannya saya boleh putarkan dulu.
Cuman karena terpaksa saja kan.
Iya, tentu saja.
Siapa yang ingin memenjarakan orang, kan nggak mau.
Tapi karena terpaksa situasi.
Pada waktu itu prosesnya penegakan hukum ya apa boleh buat.
Dengan rasa terenyuh.
Ya, walaupun habis itu ya tentu saya juga minta maaf.
Karena memang tidak ingin.
Mau menyusahkan orang nggak ingin kan.
Kenapa Pak tersenyum?
Termasuk Kiai Maruf.
Iya, jadi saya terima kasih pada Pak Kiai Maruf.
Yang sudah memaafkan Pak Basuki.
Termasuk tadi statementnya Pak Kiai Ma'ruf juga minta maaf.
Artinya kan sudah saling memaafkan.
Oleh sebab itu Basuki juga sudah.
Bilang kepada saya sudah memaafkan.
Dan sudah bisa menerima apa pun.
Yang sekarang dia akan sudah dia kerjakan kewajibannya.
Ya toh sudah saling memaafkan.
Jadi saya terima kasih sekali pada Pak Ma'ruf Amin yang berjiwa besar.
Termasuk juga kepada Pak Basuki yang berjiwa besar.
dan saya mau hukum
Mohon pada seluruh warga masyarakat Indonesia juga berjiwa besar.
Jadi dijamin tidak ada clash ketika kalau nanti Pak BTP masuk ke PDI Perjuangan.
Kan karena salah satu partai yang mendukung Pak Jokowi dan juga Kiai Maruf kan di sana.
Pdi Perjuangan itu sebagai partai terbuka.
Jadi siapa pun warga negara Indonesia.
Asalkan berideologi Pancasila.
Setia kepada NKRI.
Ya, mampu membangun, menjaga.
Dia menerima kebinekaan gitu ya.
Kemudian taat kepada konstitusi Undang-Undang Dasar 45.
Boleh masuk ke PDI Perjuangan.
Termasuk Pak Basuki.
Kalau mau masuk silahkan.
Memang ada prosesnya tentu saja.
Kita masih akan bahas banyak sekali pertanyaan kepada siapa dan juga ke mana Ahok atau Pak BTP ini akan berlabuh.
Mulai dari karir politik.
Mungkin juga kehidupan pribadinya.
Nanti kita akan jawab lagi.
Kita akan tanya ke Pak Jarod.
Lebih banyak lagi.
Tapi kita akan jeda terlebih dahulu.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Jadi sudah saling memaafkan antara Pak Ahok, Pak BTP dengan Kiai Maruf juga.
Artinya jalan ke depannya akan lebih apa ya?
Lebih tenang lagi.
Insya Allah akan lebih ini lagi.
Ini juga jadi pertanyaan, apakah ketika nanti Pak Ahok keluar kemudian memutuskan untuk kembali masuk ke dunia politik gitu.
Apakah ada possibility untuk berkampanye atau mungkin masuk jadi bagian tim kampanye untuk Jokowi Ma'ruf?
Dia menyampaikan tidak.
Clear itu tidak?
Tetapi beliau berpesan kepada para pendukungnya supaya tidak golput.
Supaya tidak golput menggunakan hak pilihnya ya.
Dan di dalam surat itu sudah jelas.
Bahwa supaya pendukungnya tetap memilih partai politik ya yang betul-betul berideologi Pancasila ya.
Ada di dalam surat itu.
Ingin ada di dalam posisi yang netral, termasuk Ahokers ini kan banyak sekali kan Pak.
Termasuk kepada para pendukungnya untuk artinya tidak golput itu ada condong untuk memilih ke yang manakah gitu.
Termasuk ke Pak Jokowi.
Oh, itu jelas, clear. Untuk Ahokers diarahkan untuk mendukung Pak Jokowi.
Kalau bisa jangan golput ya.
Karena Pak Ahok bilang bahwa Pak Jokowi itu orang yang bisa kerja ya.
Dan hasilnya kelihatan begitu ya, kerjanya ya maksimal.
Mudah-mudahan ya teman-teman ya, para Ahoker terutama ya.
Ya, jangan golput lah untuk Indonesia.
Bukan persoalan Pak Jokowi ya.
Ini juga persoalan Indonesia ke depan yang lebih baik lagi.
Saya mau kita ASEAN Indonesia sebelum ini kita buka polling.
Jadi ada polling questions dari warganet yang juga sama penasarannya dengan saya.
Mungkin kira-kira apa sih yang akan dilakukan Ahok setelah bebas nanti gitu.
Saya mau buka ini Pak, judulnya adalah apa yang ingin Anda ketahui terkait kebebasan BTP.
Satu hari sampai 2 hari lalu kita buka ada beberapa pertanyaan.
Ini pertanyaan yang paling banyak ditanyakan.
Ini setelah bebas, beliau ingin kembali berpolitik nggak sih atau menggeluti dunia usaha?
Dunia usaha, kalau politik tadi udah dijawab.
Ya, jadi dalam waktu dekat Pak Basuki akan jalan-jalan terlebih dahulu.
Jalan-jalannya liburan maksudnya.
Kasian nggak pernah jalan-jalan soalnya.
Ya, liburan, beliau mau pulang kampung lebih dahulu ya.
Oh, ke Belitung.
Ya, untuk ziarah kan gitu kan. Sebentar lagi kan Imlek.
Ya kan ziarah, habis itu mengunjungi beberapa tempat-tempat wisata.
liburan kemana pak
Mau ke Bali, kemudian mau menikmati bunga sakura di Jepang, ya.
Jalan-jalan sampai kapan, Pak? Berapa lama?
waktu yang tidak tahu
Pilpres. Enggak.
Habis itu kemudian diundang berbicara di Australia.
Kemudian di New Zealand gitu ya.
Ada beberapa undangan yang sudah beliau terima ya, sehingga beliau akan sering banyak keliling.
Dalam kapasitas sebagai mantan gubernur DKI itu?
Oke, next pertanyaan berikutnya, pilih PDIP atau PSI, Pak?
Wah, kalau nanyanya ke Pak Djarot ya pasti pilih. Mana, Pak?
Ini kayaknya soalnya PSI juga masuk dalam bursanya Pak Ahok nih.
Ya tahu, tapi kalau tanya ke Pak Ahok, dia akan pilih PDI Perjuangan ya.
Pak Ahok PDIP. Oke, jadi secara
Akan pilih ya.
Nextnya lagi saya buka, hanya saran nih, apa Bapak bersedia bila menjadi ketua umum PSSI saat ini? Kira-kira?
Beliau ini sudah capek kerja terus ya.
Ya toh, PSSI sudah banyak yang bisa ngurus lah. Pak Erick Thohir mungkin tepat lah.
Karena beliau kan dia kan punya klub bola. Pak Ahok kan nggak ada pengalaman di bola.
Oke, jadi mau lengser dari kursi ketua umum mana pun ya.
Oke, berikutnya. Akan nyalonin jadi capres?
Nggak ada pikiran kayak begitu. Nyalon kemarin jadi calon gubernur aja kalah. Gitu kan.
Ya mungkin 5 tahun lagi Pak kepikiran. Kalau sekarang mungkin belum kepikiran.
Next saya lagi, Pak. Oke, ini Pak BTP jadi pembicara mengenai kasusnya di luar negeri.
Ini soal kasus apa soal kapasitas jadi gubernur?
Dia lebih banyak nanti akan berbicara tentang kapasitasnya sebagai gubernur ya.
Pengalaman dia sebagai gubernur untuk menata Jakarta ya.
Jadi tentang apa komitmen beliau ya untuk betul-betul ingin memberantas korupsi di Jakarta dan Indonesia.
Akan ditemani Pak Jarod juga nggak?
Oh tidak, Punya kesibukan masing-masing ya. Oh, enggak.
Oke, berikutnya lagi.
Wah, ini dia nih, ini yang juga paling banyak saya yakin Pak Jarod tahu nih Pak.
Apa benar Pak BTP akan menikah lagi nih di bulan Februari, 15 Februari katanya kalau yang saya baca?
Jadi doakan saja yang terbaik untuk Pak Basuki, ya toh.
Dan beliau kan juga sudah punya hak untuk menikahkan, jadi doakan yang terbaik untuk beliau.
Dengan siapa, Pak?
Sudah banyak yang beredar itu ya.
Jadi betul dengan yang beredar sekarang? Betul.
Oh tidak? Tidak. Sebelum, sesudah?
Waduh, kalau itu saya tidak bisa memperkirakannya. Tergantung dua keluarga nanti bersepakat.
empat belas februari valentine's nih jangan dikira

Di Jakarta atau di mana?
Saya tidak tahu ya, mungkin di Jakarta ya.
Pak Jarod kenal dengan calonnya, Pak?
Ya kenal dong.
Oh, oke. Ya kenal dong, kenal sekali.
Ya tahu, kenal gitu ya, dan baik gitu ya.
Dan baik, kemudian ya cocok lah.
Iya, sudah sama cocok.
Itu masalah hati.
Kalau sudah Klik dua-duanya, klik dua-duanya ya sudah, kan itu baik.
Beda umur kayaknya jauh, Pak, ya?
Oh, tapi jauh. Oh.
Ya jauh, tapi kan nggak ada masalah.
Sekarang Pak Ahok semakin mudah.
Ketemunya di mana sih, Pak? Ini Pak Ahok sama calonnya. Cinta berseminya pas kapan gitu?
Waduh, ini masalah romantis banget ya.
Jadi begini, Pak Ahok ini kan hampir tidak pernah berpacaran ya.
Berarti terakhir kali berpacaran dengan Bu Vero?
Maksudnya cuma satu-satunya pacar?
Ya, jadi dia itu sosok laki-laki yang lugu, lurus kerja aja begitu ya.
Sehingga ketika mau mencari pasangan ya kita diskusilah sama-sama lah.
Jadi harus ini juga ACC Pak Jarod nih, ini kira-kira.
Dia tanya gimana sih pengalamannya Mas Jarod.
Saya bilang ya memang ada, kalau saya sih punya beberapa kriteria lah. Ya.
Terserahlah kriterianya seperti ini saya sampaikan begitu kan. Ya.
Tapi sekali lagi ya, kalau masalah kecocokan hati ini yang paling penting.
Maka kriteria itu diambil oleh Pak Basuki gitu kan.
Pak Basuki lagi falling in love ya.
Hubungan dengan Ibu Vero?
Baik, tidak ada masalah, baik.
Kurang dari 24 jam lagi terakhir Pak sebelum saya tutup.
Kurang dari 24 jam lagi.
Dulu Pak Jarod pernah bilang ke saya patah hati sekali ketika Pak Ahok masuk penjara.
Tapi kayaknya 24 jam lagi udah nggak patah hati lagi ya.
Karena Pak Ahok akan bebas, akan keluar.
Apa yang akan dilakukan di saat hari kebebasan Pak Ahok?
Ada rencana apa dalam waktu dekat?
Dalam waktu dekat beliau akan mengunjungi beberapa tokoh ya.
Yang beliau sudah janjikan ya ketika masih dalam penjara.
Untuk hadir ya.
Adalah tokoh sepuh begitu ya.
Nggak tokoh masyarakat gitu ya.
Menyediakan itu.
Dan kemudian setelah itu dia akan ke Belitung, ya.
Yang jelas sekarang ini menjelang kebebasannya beliau akan berkumpul dengan keluarga terlebih.
Dahulu gitu ya.
Karena lama tidak bertemu secara rame-rame begitu kan.
Dan setelah itu mau ke Belitung.
Setelah itu beliau mau.

Jarod akan juga hadir untuk menyambut Pak Ahok.
Beliau tidak mau untuk disambut begitu ya.
Saya terakhir sebelum saya tutup sekali lagi.
Tiga kata mendefinisikan dari seorang Djarot Saiful Hidayat kepada seorang Basuki Cahayapurnama.
Dan berbuat kebaikan.
Terima kasih Pak Jarod Saiful Hidayat sudah bergabung di CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Buat semua pertanyaan yang mungkin belum terjawab karena waktu kita sangat terbatas.
Mungkin nanti Pak Jarod bisa bales di timeline apa komen kolomnya ya.
DM-nya kayak banyak juga ya.
Demikian CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.